Kita habisin di jalan.
Ya udah yuk. Berangkat lebih.
Boy, kamu tuh harus bersyukur.
Jarang-jarang kan mama mijitin kamu.
Aduh, Pak, saya tuh belum ngecek.
Setelah saya ngecek, saya langsung kasih kabar Bapak ya.
Pasti, pasti banget.
Iya pak, makasih pak.
Klien nanyain draft kontraknya.
Mama harus kerja dulu ya.
Lanjutin pijitannya ya, Nak ya.
Tos dulu dong biar gak selek.
Tos dulu dong.
Katanya anak itu segalanya.
Tapi begitu dapat telepon dari klien langsung pergi.
sampai rumah gak
Saya ini sebenarnya jago mijit.
Cuman gak ada kesempatan aja.
Ah, ini mah.
Nggak usah kenceng-kenceng kali pijitnya yang ini mah.
Sebentar ya, Boy.
Oh iya, Pak Bos Hariman.
Ya, apa kabar?
Oh iya, betul betul sekali.
Meeting kita malam ini kan?
Iya, tadi saya dari kantor ke rumah dulu sebentar, Pak.
Sekarang saya menuju ke sana.
Sebentar kok, ya.
Baik, terima kasih, Pak. Terima kasih.
Papa lupa. Papa tuh ada meeting malam ini.
Kan ini kerjaan, jadi papa harus hadir dong.
Kamu tuh jadi anak baik banget sih.
Semoga meetingnya lancar ya.
Aduh, Boy, ya. Makasih ya.
Dan jangan sedih ya.
Boy gak sedih kok, Bi.
Boy malah bersyukur banget.
Karena di kehidupan Boy itu tuh ada Biira.
Aden harus sehat ya.
Bibi akan selalu mendampingi Aden.
Kenapa sampai gue ngumpulin lo pada di sini?
Menurut info dari
aduh ini kayaknya
Dia bakal bikin perhitungan lagi sama lo.
Karena lo pada udah pada ngerjain dia.
Jadi gue minta.
Lu pada jangan coba-coba deh.
Jalan sendiri-sendiri atau masing-masing.
Aduh, udah lah, Be.
Gak usah terlalu khawatirin si Bagas.
Lagian waktu itu aja.
Bagas kalah sama si Dado.
Waktu Boy kalah sama si Bagas.
Itu karena Boy kecolongan aja.
Tapi sebenarnya gue gak ngerasa ngalahin Bagas sih.
Bukannya waktu itu lo nolongin Megan?
Waktu dikejar-kejar Bagas.
Tapi ada yang aneh sih waktu itu.
Waktu itu kan gue udah pasrah nih.
Udah mau dipukulin aja.
Tiba-tiba waktu dia udah megang belakang gua.
Ayo dong, Dado.
curang lu ya
Makanya, lu jangan cari masalah sama Megan.
Pokoknya Megan lu gue yang jagain.
Aduh.
Buangin.
Udah, pokoknya buangin gak mau.
Kagak bisa lepas dari gua.
Tiba-tiba tuh orang.
Langsung teriak-teriak gitu aneh.
Megan, kamu nyebut deh, Megan.
Gue bukan kesurupan juga.
Ini loh, gue jadi inget pas lo lagi berantem.
Sama bodyguardnya Reva.
Dia gak jadi mukul lo kan?
Lo inget kan kenapa?
Itu gak jadi pukul Dado.
Cuman gara-gara dia ngeliat ulet di bahunya Dargo.
Oh, yang waktu itu di sini ya.
Ngakak banget asli.
Ada aja ya.
Mau jadi bodyguard kok takut bulat bulu.
Ya tapi biar bagaimana juga lo mesti hati-hati.
Kalau begitu, Be.
Mendingan kita kumpulin tuh ulat bulu yang banyak.
Eh, itu ya si botak yang nggak kapok-kapok.
Baru kita kerjain.
Mau cari masalah lagi.
Ya udah, sekarang kita kasih ulat bulu.
Guys, apa yang udah gue lakuin ke mereka tadi?
Mereka nggak mungkin bisa terima.
Dan gue yakin mereka bakal nyerang kita.
Gak usah takutan, kita hadapin aja mereka.
Siapa yang takut?
Cuma gue gak mau kalau mereka sampai datang ke tongkrongan kita.
Menurut gue lebih baik kita cari di jalan.
Kita habisin di jalan.
Yaudah yuk. Berangkat lebih bagus piknik malam ini. Yuk. Yuk. Berangkat.
Wah!